Luar biasa, tepuk tangan dong untuk Anda teman-teman Kompasianer yang sangat luar biasa.
Sore hari ini sudah semangat 45 tentunya sudah bisa hadir di Gedung Bank Indonesia.
Untuk bisa menyaksikan sebuah acara yang luar biasa.
Persembahan dari Kompasiana dan juga Bank Indonesia.
Ini dia Kompasiana Nangkring bersama Bank Indonesia.
Di samping kita saling bertatap muka, kita bersilaturahmi sambil menunggu buka puasa.
Jadi kita mengadakan acara Kompasiana Nangkring.
Ini adalah merupakan program kerjasama antara Bank Indonesia dengan Kompasiana.
Topik ini akan menjadi suatu trending topik yang cukup menarik untuk dibuat tulisan.
Dan juga diberikan opini dari Bapak Ibu sekalian dari Kompasianer.
Bulan Ramadan, lalu apa yang penyebab inflasi naik dan seterusnya.
Maka di sini hadir beberapa pembicara yang memang pakar di bidangnya.
Mereka dari Bank Indonesia, dari Departemen Keuangan, dari Departemen Dalam Negeri.
Dan dari Departemen Koordinator Perekonomian.
Mereka memberikan pemahaman yang menyeluruh, komprehensif, dan sangat menjelaskan kepada audiens.
Tema-tema atau pesan-pesan yang selama ini barangkali terasa sulit dimengerti oleh publik.
Itu menjadi mendarat, menjadi lebih sederhana untuk dibicarakan dan didiskusikan.
Istilah BI rate, atau istilah-istilah ekonomi lain yang sangat sulit untuk dipahami bagi masyarakat awam.
Dengan acara ini menjadi lebih dimengerti karena kita berdiskusi, kita ngobrol tentang sesuatu yang sangat konkret, yang sangat sederhana.
Masyarakat itu kan sebenarnya ingin sekali mendapatkan informasi yang aktual dan komprehensif ya.
Dengan acara-acara seperti ini, kita bisa memberikan informasi ke masyarakat yang lebih bagus.
Ini perlunya acara-acara semacam begini.
Iya, dengan media sosial yang percepatannya lebih dibandingkan media mainstream, terutama media.
Inilah saat-saat mungkin kita mulai ada semacam perpindahan.
Ketika menulis, tulislah fakta berdasarkan apa yang kita peroleh ketika ya, Kompasianer nangkring gitu.
Jadi tulisan itu bukan opini murni, tapi ada reportase.
Seru jadi nambah ilmu. Seru, nambah ilmu ya.
Tak mengimbangimu, sayang, kau menilai.
kau anjilai ku salah salah